Ini kan tasnya harganya mahal-mahal banget.
Kalau mau beli sebanyak ini,
Semua demi kamu.
Kamu tahu nggak, sayang?
Ini mungkin juga.
Nggak bisa menebus semua.
Waktu yang hilang di antara kita.
Sekarang kamu udah pulang.
Ya, Mama akan belikan.
Apa pun yang kamu minta.
Mama bersyukur sekali.
Kamu udah pulang, sayang.
Sekarang gue bisa punya barang-barang yang bermerek.
Buat beli palsunya susah banget.
Mudah-mudahan selendang ini bisa jadi petunjuk.
Siapa aku sebenarnya.
Ada seseorang yang bisa ngenalin selendang ini.
Marah-marah kayak gitu sih? Karena aku udah minta maaf dan aku juga gak sengaja. Terus lo mau nyalahin gue?
Lo jatuh gara-gara gue gitu.
Kamu ngapain? Mbak, mau gue buang.

kamu ngapain mbak
mau gue buang
gue mau buang
gue mau buang
Gue bisa beli lebih dari ini.
Dan gue juga bisa beli sama pabrik-pabriknya.
Kenapa kamu tidur?
kamu gak ada apa apa ini
Mama kenal sama perempuan ini?
Mama, dia jahat banget, Ma.
Masa dia dorong aku, Mas, sampai tas-tasnya pada jatuh.
Bu, bukan gitu, Bu.
Jadi semua itu.
Ibu jangan percaya sama dia.
Kamu minta saya jangan dengerin omongan putri saya?
Putri Ibu. Saya kecewa sekali, tahu nggak?
Saya pikir kamu itu gadis yang baik, yang baik hati.
Ternyata saya keliru.
Kenapa kamu kasarin putri saya?
Salah dia apa?
Semua itu tuh nggak benar.
Bu. Jadi saya tuh cuma.
Saya nggak mau dengar penjelasan kamu.
Selendang ini udah hancur.
Gimana aku bisa ketemu sama keluarga aku?
Kenapa kamu jadi sedih?
Satu-satunya barang yang bisa aku jadiin untuk bukti.
Sekarang udah hancur.
Tadi aku di jalan ketemu sama orang.
Dia kesel sama aku terus dibakar.
Tega-teganya ya dia.
Siapa dia, Mirza?
Dia adik kamu.
aku tau bahwa dia
Aku tahu bahwa dia.
Kamu setelah mama kamu datang.
Benar-benar keterlaluan kau.
Kamu tenang aja.
Walau barang itu udah nggak ada.
Kita bisa menemukan orang tua kamu.
Janji, Mas. Aku akan.
Membantu kamu. Terus membantu kamu.

who juga memandang teknika
saya jatuh sekali
Kok.
Mira, buka.
kalau ada ada atau tidak
dia tidak bisa
dia terlalu tertengkar
dan itu dia maunya
Apa sih, Kak?
Aku tuh lagi nyobain baju dan tas yang baru dibeliin sama mama tadi.
Tadi teman kakak cerita.
Dia ketemu sama kamu dan kamu hancurin barang dia.
Cewek yang tadi ribut sama aku itu.
Itu teman Kak Evita.
Tadi aku emang hancurin barang dia.
Baru punya barang segitu aja dia udah belagu banget.
Tapi kan kamu nggak harus hancurin barang itu, Mira.
Mungkin bagi kamu itu adalah barang murahan.
Itu barang sangat berharga.
Kamu tahu nggak?
Itu adalah salah satu barang yang bisa menjadi petunjuk untuk menemukan keluarga kandungnya kembali.
Kamu hancurin barang itu.
Dan semua berantakan jadinya.
Ya udah dong, Kak.
Jangan marah-marah gini sama Mira.
Aku kan nggak sengaja.
Dia kan bukan siapa-siapa kakak.
Jadi buat apa dibesar-besarin, Kak?
Kalau misalnya barang itu rusak dan.
Dan buat dia jadi nggak bisa ketemu lagi sama keluarganya.
Ya itu kan emang udah jadi nasib dia aja, Kak.
Kamu tuh gak punya rasa simpati sedikit ya sama orang lain.
Sebelum kamu ketemu sama mama dan papa.
Kamu sama nasibnya sama dia.

Ma.
Cuma emosi karena sikapnya dia tuh.
Mira dimarah-marahin sama Kak Evita.
Mama inget kan tadi ada cewek yang
Yang bentak-bentak Mira.
Gara-gara itu Mira dimarahin sama Kak Evita, Ma.
Tapi barang itu sangat berarti.
tapi barang itu sangat berarti
kalau dia mira
Kalau barang itu udah rusak mau diapain?
Lagian Mama sendiri lihat kok.
Dia yang nyerang Mira.
Mama tau nggak sampai nyesel.
Mama nggak nyangka dia bisa sekasar itu.
Lagian kamu juga aneh.
Kamu itu jangan sok baik sama orang lain deh.
Lihat tuh akibatnya.
Anissa sampai berani melakukan itu terhadap keluarga kamu sendiri.
Kamu seharusnya lebih tahu dong.
Mana yang harus kamu bela?
Mana yang harus kamu lindungi.
Adik kamu sendiri atau orang lain?
Mana yang lebih penting?
Kalau hal seperti itu aja kamu nggak becus mikirinnya.
Ya sebaiknya kamu pikirin lagi deh.
Apa kamu tetap mau jadi anggota keluarga ini atau enggak?
Ya, mungkin kamu ingin kembali ke ibu kandung.

Ibu kandung Evita.
Surat dari ibu kandung kamu kan?